Kalau begini terus, gua kagak bakalan bisa beliin rumah bini gua.
Terus kagak bakalan bisa beliin baju yang pantas, perhiasan yang pantas.
Terus gua gak bakalan bisa ngajak emas sama Tati jalan-jalan ke Bali kayak orang-orang.
Terus ya udah gimana?
Kagak usah mikirin dia.
Yang penting kita berdua.
Iya Mas, rawa bebek 7 ya.
Mbak, ntar pas sampai sebelum bayar, hitung dulu plastik-plastiknya.
Biasanya kalau beli suka hilang satu.
Ah, jahat lu, Jak.
Mampir dulu yuk, Teh Iyo.
Di rumah juga sendirian, Bang.
Mendingan mampir dulu, kita ngobrol yuk.
Ya udah atuh.
Entar mulu dari tadi.
Kok jadi kamu yang sewot sih, Jak?
Ya emang motor lu, tapi mata gue pegel ngeliatnya.
Potati mah enak tinggal di rumah emak yang bagus kayak gini.
Enaknya juga baru berapa minggu.
Sebelumnya juga Tati sama ngontrak sama Bang Ojak kayak Teh Iyo.
Aku selalu doa biar Kang Tisna dapat penumpang setiap hari.
Penumpang yang banyak biar bisa beli rumah.
Ngontraknya nggak lama-lama.
Saya juga selalu doa.
Ya Allah, semoga hari ini banyak penumpangnya Bang Ojak.
Terus motornya nggak sering mogok.
Penumpang ojek makin lama makin sepi ya.
Ekonomi kita lagi payah, Tis.
Jadi mereka lagi pada ngirit.
Mereka lebih baik jalan kaki daripada ngojek.
Nah, duitnya bisa buat beli yang lain.
Masih mendingan di pangkalan yang lama ya.
Lo nyesel kita pindah sini?
Ya udah lu balik ke sono.
Gue mau di sini aja.
Saya masih mau di sini atuh, Jak.
Lagi kan yang lama udah jadi jalanan no.
Saya udah tahu atuh, Jak.
Nggak usah dikasih tahu lagi.
Heh, ngapain?
Gue tahu. Makanya gue.
Tadi nanya.
Udah.
Pacarannya lama, dari kelas 1 SMA.
Terus waktu Bang Ojak.
Waktu itu Bang Ojak udah ngojek juga.
Potati punya suami tukang ojek.
Emak gak setuju.
Tetanggaan waktu di kampung.
Kenalnya udah dari kecil.
Oh, Teh Iyo sama.
Kang Tisna pacarannya udah dari kecil.
Kan kalau masih kecil.
Mah nggak boleh pacaran atuh.
Kalau begini terus.
Gua kagak bakalan bisa beliin rumah bini gua.
Beliin baju yang pantas.
Perhiasan yang pantas.
Terus gue gak bakalan bisa.
Ngajak emak sama Tati.
Jalan-jalan ke Bali.
Udah berapa lama nikah sama Kang Tisna?
Udah jalan 5 tahun.
Baru 5 tahun juga.
Udah coba berobat ke mana aja.
Pernah berobat di Sukabumi.
Diurut sama dipijit.
Gitu, sama minum obat obatan tradisional.
Udah coba ke dokter.
Tapi hasilnya sama.
Belum dikasih anak aja ya, Pok.
Gue bukan cuma belum punya rumah.
Tapi belum punya anak juga.
Ya ampun, Tis, Tis.
Kalau kotornya sampai begini,
Mendingan lu bawa ke cucian steam.
Saya cuci sekarang aja.
Takut tempat steamnya tutup.
lo udah pulang
durang durang mereka mengontrol
jadi orang bisa
Masya Allah, Pak.
Bapak teh cuma mau ngebantu kamu.
Nggak usah atuh, Pak.
Bapak mah gak usah ikutan nyari uang.
Nanti kalau bapak sakit.
Kecapean kayak dulu lagi gimana?
Kan Tis juga yang repot.
Nggak apa-apa tuh udah kerja.
Ngaduk semen baru berat.
Ada apa nih, Pak Odi?
Ngelarang saya kerja di sini.
Kan tadi pagi saya juga udah bilang.
Sama Pak Odi.
Pak Odi itu sudah tua.
Nggak cocok kerja ginian.
Pak Odi tadi nggak mau maksa.
Nanti dulu atuh, jaketnya belum diambil.
Mangga, mangga, hati-hati Pak Odi ya.